Di Jalan Tol Kanci Pejagan pada Jumat malam.
Mengembuskan nafas terakhirnya pada Selasa pagi.
Sebelumnya, almarhum dirujuk ke Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati lantaran kondisinya cukup kritis.
Almarhum kemudian dimakamkan di kampung halamannya di Cirebon.
Tangis keluarga menyambut kedatangan.
Jenazah Ipda Dodon Kusdiantoro.
Di rumah orang tuanya di Desa Kebarepan,
Kecamatan Plumbon, Kabupaten Cirebon pada Selasa sore.
Setelah disolatkan di rumah duka,
Jenazah Ipda Dodon dikebumikan.
Dengan upacara pemakaman kedinasan kepolisian.
Di Taman Pemakaman Umum Desa Kebarepan.
Ipda Dodon bersama rekannya Ipda Widi Harjana.
Ditembak oleh tiga orang tidak dikenal.
Saat berpatroli di Jalan Tol Kanci.
Pejagan kilometer 223,4 pada Jumat malam.
Semasa hidupnya almarhum dikenal sebagai orang yang supel.
Tapi selalu pengertian.
Dengan siapa aja?
Apalagi dengan keluarga.
Itu dengan siapa aja.
Terutama dengan kawan-kawan mantan sekolahnya SD.
Itu bapak lebih kita itu sama-sama saya SD.
Beberapa waktu sebelumnya.
Kepolisian Republik Indonesia.
Memberikan kenaikan pangkat luar biasa.
Bagi kedua polantas yang menjadi korban penembakan itu.
Aiptu Dodon dan Aiptu Widi.
Dinaikkan pangkatnya satu tingkat.
Menjadi Ipda atau Inspektur 2. Rekan.
Keputusan Kapolri sudah dinaikkan tingkat.
Sudah luar biasa.
Kenaikan pangkat itu kapan?
Sudah beberapa hari yang lalu.
Pasca operasi kemarin.
Kondisi rekan kita, Widi.
Sekarang sudah dalam proses pemulihan.
Polisi saat ini sudah mendapatkan identitas.
Dan tengah memburu para pelaku penembakan.
Polisi juga mulai mengaitkan penembakan.

Dengan dugaan tindak terorisme.
Jerry Komara, Kabupaten Cirebon.